Nah, memang menjadi pemain bintang sepak bola bukan berarti segala aktivitas mudah dilalui.
Sorotan media, ada banyak sekali kegiatan latihan misalkan.
Seperti yang dirasakan oleh Irfan Bachdim, pesepak bola Indonesia keturunan Belanda yang kini bermain di Bali United.
Ya, mungkin contoh ya atau sosok yang bisa dicontoh juga ya.
Bahkan sambil berlatih, dia pun harus merawat dan juga menjaga kedua anaknya ketika sang istri ini sedang bekerja ke luar negeri.
Ganteng. Salah ya, fokusnya beda nih.
Pemain bintang Serdadu Tridatu Irfan Bachdim yang biasanya menambah jam latihan bersama sejumlah pemain lain.
Kini terlihat asyik memainkan si kulit bundar dengan kedua anaknya, Kiyomi Sui Bachdim dan Kenji Zizo Bachdim.
Bukan tanpa alasan pemain naturalisasi ini mengajak kedua buah hatinya ke lapangan.
Pasalnya ia harus menjadi ayah yang baik bagi sang anak ketika istrinya Jennifer Bachdim.
Yang juga model terkenal harus bekerja di Australia selama 4 hari.
Seolah mengerti dengan resiko menjadi anak orang terkenal.
Kedua anaknya pun cuek dan tidak meminta ikut sang ayah ketika ayahnya diserbu penggemar untuk foto bersama.
Antar ke sekolah, bawa ke lapangan.
Om, bola.
Sejauh ini mereka rewel nggak?
Terus Irfan biasanya kalau diajak di sini ngapain aja mereka kerja?
Saya sudah bicara sama yang pertama, dia kalau saya bicara dia pasti.
Ya nggak boleh masuk lapangan, ada makanan di dalam.
Udah nyiapin semuanya ya.
Selain mengajak anaknya ke lapangan saat latihan,
Bachdim juga mengaku harus mengantar dan menjemput putri pertamanya ke sekolah.
Nandang Risada Astika, Denpasar.